Teror pembakaran pakaian warga yang sedang dijemur.
Terjadi di kawasan RW 11 Kelurahan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Hal ini terjadi 2 hari berturut-turut.
Di enam rumah warga yang tersebar di 3 RT.
Api yang membakar jemuran pun menyambar material rumah.
Seperti plafon, pintu, dan pagar.
Akibatnya warga khawatir ulah pelaku menyebabkan kebakaran.
Di permukiman padat penduduk tersebut.
Berdasarkan penelusuran pengurus lingkungan.
Terduga pelaku pembakaran jemuran adalah bocah berusia 10 tahun.
Mediasi pun dilakukan orang tua terduga pelaku dan korban.
Hingga mereka meminta maaf kepada warga.
Sementara itu, warga berharap orang tua menjaga anaknya dengan baik.
Pelakunya itu masih di bawah umur.
Iya, di bawah umur. Kalau ditanyakan kelas 4 SD.
Akhirnya kita tanyakan, tapi masih berkelit.
Dengan alasan alibinya dialah.
Bahwa bukan dia.
Penjelasan dari CCTV itu kita tanyakan lagi ke iniannya berikut orang tuanya.
Di Jakarta Pusat, kobaran api dengan cepat melalap 7 rumah warga.
Di Jalan Swadaya 5 Cempaka Baru pada Kamis pagi.
Bahan bangunan yang mudah terbakar membuat api sulit dipadamkan.
Sejumlah warga yang panik berupaya menyelamatkan harta benda mereka.
Bahkan tak sedikit warga yang menangis.
Petugas pemadam kebakaran akhirnya berhasil menjinakkan.
Api setelah menurunkan 9 unit mobil damkar ke lokasi kejadian.
Akibat musibah kebakaran tersebut,
Keluarga dengan total 45 jiwa kehilangan tempat tinggal.
Sementara tadi ada ledakan dari rumah sebelah itu tadi ibu-ibu.
Ledakan gas apa?
Mungkin dari listrik.
Kebakaran juga terjadi di kawasan padat penduduk di Desa Bagan.
Asahan Pekana, Asahan, Sumatera Utara, Kamis sore.
Kencangnya angin dan banyaknya material yang mudah terbakar.
Membuat api melalap 6 rumah semi permanen.
Tiga unit mobil damkar diterjunkan untuk memadamkan api.
Petugas menduga kebakaran terjadi akibat hubungan pendek arus listrik.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran ini.
Namun kerugian diperkirakan mencapai ratusan juta rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.